Kerusakan satelit Telkom 1 yang mengakibatkan terganggunya layanan perbankan pada beberapa waktu lalu.
Memberikan gambaran betapa pentingnya penguasaan teknologi satelit dan juga antariksa.
Di masa lalu Indonesia pernah berjaya sebagai negara ketiga di dunia yang memiliki satelit domestik.
Dan kini bagaimana sih perkembangan dunia antariksa di tanah air? Berikut laporannya.
Juli 1976 adalah saat yang akan tercatat sebagai satu peristiwa yang besar.
Dan bersejarah bagi bangsa Indonesia.
Satelit Palapa akan diluncurkan. 8.
Juli 1976, untuk pertama kalinya Indonesia meluncurkan satelit yang diberi nama Palapa 1.
Indonesia menjadi negara ketiga yang memiliki satelit pemancar domestik setelah Amerika Serikat dan Kanada.
Palapa pada tahun 70-an tersebut memang memacu Indonesia.
Teknologi Rancang Bangun Satelit.
Tetapi kalau kita lihat memang menjadi lambat sekali bila dibandingkan dengan negara-negara lain.
Satelit merupakan teknologi angkasa luar yang kini menjadi keharusan bagi sebuah negara.
Terutama bagi Indonesia yang merupakan negara kepulauan.
Teknologi gelombang radio dari satelit mampu memberikan akses koneksi antar pulau yang sulit dijangkau secara fisik.
Sayangnya, penguasaan teknologi satelit.
Belum menjadi prioritas pemerintah.
Memang kita harus banyak mengejar dan mereka terutama Korea misalnya, kemudian Jepang juga menawarkan kita untuk kerjasama.
Tetapi seperti kita ketahui bersama bahwa di Indonesia SDM satelit dan juga istilahnya apa ya, pendanaan kita masih lemah dan belum ada political yang bagus dari pemerintah untuk kemajuan penguasaan teknologi satelit ini.
Dengan segala hambatannya, jalan menuju kemandirian antariksa memang masih panjang.
Namun kenyataan itu justru memacu semangat Lapan untuk mengejar ketertinggalan.
Secara bertahap, LAPAN berhasil menciptakan satelit yang sepenuhnya karya anak bangsa, walaupun dalam taraf mikrosatelit.
September 2015, satelit 8A2 yang dikembangkan di Rancabungur, Bogor diluncurkan dari kota Srihari, India.
menyusul kemudian satelit a dua yang dikembangkan di ranca bungur bogor diluncurkan dari kota srihari india
Menyusul kemudian, satelit 8A3 mengorbit di bulan Juni 2016 pada ketinggian 500.

Di fasilitas ini dikembangkan dua buah satelit, yang pertama satelit 8A2 dan yang kedua satelit 8A3 ini.
Satelit 8A3 ini membawa kamera yang bisa membuat citra multispektral yang dipakai untuk kebutuhan pertanian.
Dan juga kamera high resolution.
Yang bisa menghasilkan gambar dengan ketajaman yang bagus.
Satelit ini juga membawa sensor AIS yang dipakai untuk melakukan deteksi kapal di seluruh dunia.
Letak Indonesia di Khatulistiwa merupakan anugerah karena memiliki potensi yang sangat tinggi secara ekonomi.
Meluncurkan satelit di Khatulistiwa.
Membutuhkan bahan bakar yang lebih sedikit.
Demikian juga dengan bisnis ground station atau sistem kendali bumi.
Harga sewa sistem kendali bumi di daerah Khatulistiwa jauh lebih mahal dibanding harga sewa di daerah kutub.
Keseriusan Lapan perlahan membuahkan hasil.
Karya anak bangsa telah memberi manfaat di berbagai bidang.
Kini cita-cita untuk memiliki roket peluncur satelit sendiri menanti di depan mata.
Danang Wisanggeni, Bogor.